Dan oposisi itu harus dilakukan dengan cara-cara yang elegan.
Caranya menyampaikan oposisi itu.
Main kita yang benci kepada pemerintah.
Oposisi jangan dilandasi oleh backman kita benci kepada presiden.
Kalau di back mind kita sudah benci kepada presiden, maka semua apa yang dibuat presiden salah.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.